Mari langsung kita dengarkan pidato Visi Indonesia dari Presiden terpilih Republik Indonesia periode 2000.
Bapak Insinyur Haji Joko Widodo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian, sebangsa dan setanah air.
Seluruh rakyat Indonesia yang saya
Cintai, yang saya banggakan, hadirin yang berbahagia.
Kita harus menyadari, kita harus sadar semuanya.
Bahwa sekarang kita hidup dalam sebuah lingkungan global yang sangat dinamis, sangat dinamis.
Fenomena global yang ciri-cirinya kita ketahui.
penuh dengan kemampuan
Dan penuh kejutan-kejutan.
Yang sering jauh dari kalkulasi kita.
Yang sering jauh dari hitungan-hitungan kita.
Oleh sebab itu, kita harus mencari sebuah model baru.
Sebuah cara baru.
Dalam mencari solusi.
Dari setiap masyarakat.
Hadapi. Dengan inovasi.
Inovasi dan kita.
Mau dan akan.
Kita paksa untuk mau.
Meninggalkan cara-cara.
Lama. Kita harus
Meninggalkan pola-pola lama.
Baik dalam mengelola organisasi, baik dalam mengelola lembaga-lembaga, maupun dalam mengelola pemerintahan.
Yang sudah tidak efektif harus kita buat menjadi efektif.
Yang sudah tidak efisien harus kita buat menjadi efisien.
Manajemen seperti inilah yang kita perlukan sekarang ini.
Kita harus menuju pada sebuah negara yang lebih produktif, yang memiliki daya saing, yang memiliki fleksibilitas yang tinggi.
Dalam menghadapi perubahan-perubahan itu.
Oleh sebab itu, kita menyiapkan tahapan-tahapan besar.
Yang pertama, pembangunan infrastruktur akan terus kita lanjutkan.
Pelabuhan, dan bandara dengan kawasan-kawasan produksi rakyat.
Kita sambungkan dengan kawasan-kawasan industri kecil.
Kita sambungkan dengan kawasan-kawasan ekonomi khusus.
Kita sambungkan dengan kawasan-kawasan pariwisata.
Arahnya harus ke sana, fokusnya harus ke sana.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Kita juga jangan lupa menyambungkan infrastruktur-infrastruktur itu.
Dengan kawasan-kawasan persawahan.
Dengan kawasan-kawasan perkebunan.
Dengan tambak-tambak perikanan.
Sambungkan ke sana, sambungkan ke sana, sambungkan ke sana.
Yang kedua, kita akan menggeser, yaitu kepada pembangunan sumber daya manusia.
Kita ingin memberikan prioritas kepada pembangunan sumber daya manusia kita.
Pembangunan SDM menjadi kunci Indonesia kita ke depan.
Dan titik dimulainya pembangunan SDM adalah dengan menjamin kesehatan ibu hamil.
Sejak hamil, kesehatan bayi, kesehatan balita, kesehatan anak-anak sekolah kita.
Ini merupakan umur emas.
Untuk mencetak manusia Indonesia yang unggul ke depan.
Itu yang harus dijaga betul.
Jangan sampai ada stunting.
Jangan sampai ada kematian ibu, kematian bayi yang meningkat.
Tugas besar kita ada di situ.
Kemudian juga.
Juga akan terus kita tingkatkan.
Bisa dipastikan pentingnya vocational training.
Kita juga akan membangun lembaga manajemen talenta Indonesia.
Pemerintah akan mengidentifikasi.
Serta memberikan dukungan.
Pendidikan dan pengembangan diri bagi talenta-talenta Indonesia.
Diaspora yang bertalenta tinggi harus kita berikan dukungan.
Agar memberikan kontribusi besar bagi percepatan pembangunan Indonesia.
Kita akan menyiapkan lembaga-lembaga khusus yang mengurus manajemen talenta ini.
Kita akan mengelola talenta-talenta yang hebat.
Yang bisa membawa negara ini bersaing secara global.
Kemudian yang ketiga.
Kita harus mengundang investasi yang seluas-luasnya, yang seluas-luasnya.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka membuka lapangan pekerjaan yang sebesar-besarnya.
Jangan ada yang alergi terhadap investasi.
Karena dengan cara inilah lapangan pekerjaan akan terbuka yang sebesar-besarnya.
Oleh sebab itu, yang menghambat investasi semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat.
Apalagi yang
Ada punglinya.
Ke depan saya pastikan akan saya kejar.
Dan akan saya hajar kalau diperlukan.
Tidak ada lagi hambatan-hambatan investasi.
Karena ini adalah kunci pembuka lapangan pekerjaan yang seluas-luasnya.
Yang keempat, sangat, sangat penting bagi kita untuk mereformasi birokrasi kita.
Reformasi struktural agar lembaga-lembaga menjadi semakin sederhana, semakin simpel, semakin lincah.
Kalau pola pikir, kalau mindset birokrasi tidak berubah,
tidak ada lagi hambatan hambatan investasi
Karena kecepatan melayani.
Kecepatan memberikan izin.
Menjadi kunci bagi reformasi birokrasi kita.
Akan saya kontrol sendiri.
Begitu saya lihat tidak efisien atau tidak efektif.
Kalau ada lembaga-lembaga yang tidak bermanfaat,
kalau longkang président prib louder
ketika akhirnya kamar itu heading vee
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati, tidak ada lagi pola pikir-pola pikir lama.
Kita juga tidak ingin ada lagi pola-pola kerja yang linier.
Tidak ada lagi kerja-kerja yang hanya rutinitas.
Tidak ada lagi kerja-kerja yang monoton, yang begitu-begitu saja.
Tidak ada lagi kerja di zona yang nyaman.
Penyakit kita ada di situ.
Kita harus berubah.
Kita harus berubah.
Sekali lagi kita harus berubah.
Kita harus membangun nilai-nilai baru dalam bekerja.
Yang menuntut kita harus cepat beradaptasi dengan perkembangan zaman.
Maka kita harus terus membangun Indonesia yang adaptif.
Indonesia yang produktif.
Indonesia yang inovatif.
Indonesia yang kompetitif.
kita harus terus membangun indonesia yang kompetitif
Yang kelima, kita harus menjamin bahwa penggunaan APBN yang fokus dan tepat sasaran.
Karena setiap rupiah yang keluar dari APBN, semua harus dipastikan memiliki manfaat ekonomi.
Memberikan manfaat untuk rakyat.
Untuk masyarakat.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Namun, perlu saya ingatkan.
Bahwa mimpi-mimpi yang besar hanya bisa terwujud jika kita bersatu.
Jika kita percaya diri.
Kita harus ingat bahwa negara kita ini adalah negara besar.
Negara dengan 17.000 pulau.
Dengan letak geopolitik yang strategis.
Kita adalah negara yang berbineka tunggal ika.
Memiliki kekayaan budaya yang luar biasa.
Demografi kita juga sangat kuat.
Jumlah penduduk 267 juta jiwa.
Yang mayoritas berada di
Kita harus optimis menatap masa depan.
Kita harus percaya diri dan berani menghadapi tantangan-tantangan kompetisi global.
Bahwa kita bisa menjadi salah satu negara terkuat di dunia.
Persatuan dan kesatuan bangsa adalah.
Pengikat utama dalam meraih kemajuan itu.
Persatuan dan persaudaraan kita harus terus kita perkuat.
Hanya dengan bersatu, kita akan menjadi negara yang kuat dan disegani di dunia.
Ideologi Pancasila adalah satu-satunya ideologi bangsa.
Yang setiap warga negara harus menjadi bagian darinya.
dan setiap warga negara harus menjadi bagian darinya
Dalam demokrasi, mendukung mati-matian seorang kandidat itu boleh.
Mendukung dengan militansi yang tinggi itu juga boleh.
Menjadi oposisi itu juga sangat mulia.
Silahkan ingin menjadi oposisi.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan dendam.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan kebencian.
Apalagi disertai dengan hinaan.
Disertai dengan cacian.
Disertai dengan makian-makian.
Bapak, Ibu, dan Saudara.

bapak ibu dan saudara saudara

Kita ini memiliki norma-norma agama.
Memiliki etika dan tata krama ketimuran.
Memiliki budaya yang luhur.
Kita harus ingat ini.
Pancasila adalah rumah kita bersama.
Rumah bersama kita sebagai saudara.
Sebangsa, setanah air.
Tidak ada toleransi sedikitpun.
Bagi yang mengganggu Pancasila.
Yang
Yang mempermasalahkan.
Yang mempermasalahkan Pancasila. Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak mau berbineka tunggal ika.
Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak toleran terhadap perbedaan.
Tidak ada lagi orang Indonesia yang tidak menghargai penganut agama lain, warga suku lain, dan etnis lain.
Sekali lagi, ideologi kita adalah Pancasila.
Kita ingin bersama dalam Bhinneka Tunggal Ika.
Rukun itu indah.
Rukun itu indah.
Bersaudara itu indah.
Bersaudara itu indah.
Bersatu itu juga indah.
Bersatu itu indah.
Berkomitmen untuk meletakkan demokrasi yang berkeadaban.
Yang menjunjung tinggi kepribadian Indonesia.
Yang menjunjung tinggi martabat Indonesia.
Yang akan membawa Indonesia menjadi Indonesia maju.
Adil dan makmur.
Indonesia maju adalah Indonesia yang tidak ada satupun rakyatnya yang tertinggal.
Untuk meraih cita-citanya.
Indonesia yang demokratis yang hasilnya dinikmati oleh seluruh rakyat.
Indonesia yang setiap warga negaranya memiliki hak yang sama di depan hukum.
Indonesia yang menguasai ilmu pengetahuan dan teknologi kelas dunia.
Indonesia yang mampu menjaga, mengamankan bangsa dan negara dalam dunia yang semakin
Kompetitif. Bapak, Ibu, Saudara-saudara sekalian.
Yang saya hormati, ini bukanlah
Tentang aku atau kamu.
Sekarang bukan saatnya.
Memikirkan itu semuanya.
Jangan pernah ragu untuk maju.
Jika kita bersatu.
Semoga Tuhan memberkati kita.
Kepada Bapak Jokowi.
Dimohon untuk duduk di tempat yang telah disediakan.